Itu disebut Alam Avion. Avion hanya memiliki satu penguasa, sang raja.
Dia selalu mencoba yang terbaik untuk memerintah tujuh kerajaan, tapi sesuatu akan selalu salah.
Baginda, ruang bawah tanah naga dipenuhi dengan lumpur. Itu pasti karena para ogre.
Pertarungan antara Ogre dan naga semakin buruk.
Pertarungan ini hanya akan membuat kerajaan lain takut dan gelisah.
Baginda, aku telah berhasil memecahkan kode masa depan.
Hanya ada satu.
Orang yang ditakdirkan untuk menguasai Avion dan menyatukan ketujuh negeri dalam harmoni.
Peramal, kau membawa berita lega seperti itu. Siapa dia?
Anak bungsumu dari tiga saudara, Pangeran Jacob.
Tapi untuk mencapai takdirnya, dia harus menikah dengan Putri Iguana.
Putri Iguana berasal dari kerajaan hewan yang jauh.
Dia adalah seekor iguana.
Legenda mengatakan bahwa Putri Iguana pernah menjadi manusia.
Tapi karena kutukan, dia berubah menjadi iguana pada siang hari.
Dan pada malam hari dia akan berubah menjadi bentuk manusianya.
Raja mengunjungi kerajaan Putri Iguana dan menjelaskan kepadanya bahwa demi kebaikan semua kerajaan.
Penyatuan putranya dengan dia adalah yang paling penting.
Karena sang putri juga mempercayai peramal.
Dia telah mendengar cerita hebat tentang Pangeran Jacob dan merasa terhormat untuk menjadi pendampingnya.
Pangeran Jacob adalah seorang pemimpin yang adil dan sederhana.
Ketika dia menyadari akan menikahi putri iguana untuk masa depan Avion yang lebih baik.
Dia setuju tanpa pernah mempertanyakan hal itu.
Pernikahan berlangsung segera.
Tapi pangeran tidak senang tentang itu.
Nyonya, kau berada di ruangan yang salah.
Aku kira ini adalah kamar pribadiku dan istriku.
Maka aku memang berada di tempat yang tepat.
Pangeran Jacob menyadari bahwa wanita cantik yang berdiri di depannya itu memang istri barunya, Putri Iguana.
Mengingat kutukannya, dia berubah menjadi manusia di malam hari.
Sang putri yang cantik.
Katakan padaku apa kutukan itu dan akan kuhancurkan.
Maka kau dapat melepaskan kulit iguana dan menjadi istriku selamanya.
Pangeran, aku dikutuk oleh makhluk magis.
Dalam kesombonganku, aku mengganggu seekor iguana.
Beraninya kau bertindak kejam terhadap hewan.
Kau pikir kau berada di atas semua makhluk ini hanya karena kau seorang manusia?
Kau akan menjadi iguana di siang hari dan kutukannya hanya akan hilang ketika seseorang yang sombong sepertimu memilih untuk menerima dan mencintaimu di balik kulit iguana yang sangat kau benci itu.
Sungguh takdir yang mengerikan.
Aku akan mencari makhluk magis itu dan memintanya untuk mematahkan kutukan itu.
Tidak, Pangeran, aku tidak menyalahkan dia.
Untuk bersikap kejam pada iguana itu.
Setiap hari saat aku berubah menjadi iguana, aku bisa melihat dunia melalui mata makhluk ini.
Ada begitu banyak manusia yang kejam terhadap hewan, dan untuk apa?
Mereka semua layak diperlakukan dengan hormat.
Mengganggu dan memperlakukan makhluk dan hewan lain dengan kejam adalah tanda kelemahan, pangeran.
Putri menjelaskan bagaimana dia mudah diterima oleh kerajaan hewan.
Menjadikannya putri mereka meskipun dikutuk.
Aku mengerti, Putri.
Tapi kau begitu cantik sebagai manusia.
Akan kulakukan apa pun untuk menghancurkan kutukannya.
Mengapa kau tidak mengerti, Jacob?
Yang harus kau lakukan adalah menerimaku apa adanya.
Pangeran Jacob mencari obat kutukan Putri Iguana ke mana.

dan menghabiskan sepanjang malam berbicara dengannya
dan menghabiskan sepanjang malam berbicara dengannya
Dan menghabiskan sepanjang malam berbicara dengannya.
Dalam bentuk manusia.
Segera Pangeran Jacob menjadi frustasi karena memiliki iguana sebagai istri.
Kerajaan manusia mulai menertawakannya.
Akhirnya, suatu malam, Pangeran Jacob menyelinap ke kamarnya.
Dan saat sang putri tertidur dalam wujud manusianya.
Dia mencuri kulit iguananya.
Kau menipuku, Jacob.
Kau tidak bisa menerima istrimu dengan apa adanya.
Bagaimana kau bisa dipercaya dengan ranah Avion?
Aku tidak akan bisa memaafkanmu, Pangeran Jacob.
Putri Iguana tidak bisa bertahan dalam wujud manusianya.
Dan kulit iguananya telah hilang.
Rohnya meninggalkan istana dan Pangeran Jacob dalam keputusasaan.
Bulan berlalu dan situasi Avion semakin.

Mencoba yang terbaik untuk menangani kekacauan di kerajaan.
Tapi itu tidak cukup.
Sedangkan Pangeran Jacob.
Dia murung dalam kenangan dan cinta istrinya yang meninggalkannya.
Pergi ke gubuk Baba Yaga, nak.
Dia akan membantumu membawa cintamu kembali.
Baba Yaga adalah seorang penyihir yang tinggal di hutan mistis.
Dia bukan bagian dari dunia mana pun.
Dan legenda mengatakan bahwa dia adalah penyihir yang paling ditakuti.
Ya, aku ingin ranah Avion bersatu.
Dan jika mendapatkan kembali iguanamu adalah caranya.
Aku akan membantumu mendapatkannya.
Kelilingi gubukku dan yakinkan setiap makhluk hidup yang kau temukan dalam radius 50 meter.
Untuk ikut bersamamu.
Ingatlah, semua makhluk memiliki jiwa, sama sepertimu.
Jadi jika kau kejam terhadapnya.
Maka mereka akan menolak untuk ikut denganmu.
Pangeran Jaka.
Berangkat untuk perjalanannya.
Dalam perjalanan, dia menemukan berbagai makhluk yang dia akan mudah merasa jijik.
Tapi dia tidak merasa terganggu karena dia ingin sang putri kembali.
Aku membutuhkan bantuanmu.
Maukah kau kembali bersamaku ke gubuk Baba Yaga?
Pangeran Jacob mencoba yang terbaik untuk menyapa setiap makhluk.
Pangeran Jacob mengumpulkan.
Keberaniannya dan melanjutkan perjalanannya mengelilingi gubuk. Beberapa jam.
Berlalu, dia kembali ke gubuk.
Dengan semua hewan di belakangnya. Aku mengerti sekarang mengapa.
Kau memintaku untuk membawa makhluk makhluk ini.
Melihat semua makhluk dengan kesetaraan.
Dan rasa hormat. Aku telah belajar.
Hahaha, karena ini bukan makhluk nyata.
Dan begitu saja, hewan-hewan itu berubah menjadi peri dan terbang keluar dari gubuk.
Kau akan menjadi raja, Pangeran Jacob muda, dan kau akan menyatukan tujuh negeri.
Aku tidak bisa mengirimmu ke ular dan kalajengking tanpa perlindungan.
Mereka adalah makhluk beracun.
Tapi kau telah belajar pelajaranmu dan sekarang saatnya untuk mendapatkan kepercayaan dari istrimu lagi.
Aku akan melakukan apa pun agar dia mempercayaiku lagi.
Putrimu akan memasuki gubuk ini sebagai merpati. Peluk dia dengan penuh cinta.
Tenang, pangeran. Di tanganmu sebagai merpati, dia akan mengubah banyak bentuk.
Kau harus berkomitmen padanya dan mencintainya apa adanya.
Kau bisa.
Bisa melakukan itu.
Aku akan melakukan apa pun untuk masa depan Avion dan juga untuk menjadi suami yang pantas untuk istriku.
Saat itu, seekor merpati memasuki gubuk. Dia adalah merpati yang paling cantik.
Saat pangeran memegang merpati itu, merpati itu tiba-tiba berubah menjadi katak.
Pangeran masih tersenyum.
Lalu menjadi naga. Sang pangeran tidak melepaskannya.
Lalu bidadari, pangeran mempertahankan pendiriannya.
Kemudian ogre, kepiting, dan akhirnya iguana.
Pangeran meneteskan air mata saat dia mengenali iguana itu sebagai istrinya.
Pangeran meletakkan iguana di atas meja dan membungkuk padanya.
Kutukan itu hancur karena pangeran telah melepaskan kesombongannya dan menerima putri apa adanya.
Iguana berubah menjadi sang putri.
Hebat, kau mematahkan kutukan Pangeran Jacob.
Baba Yaga memberikan kuda terbangnya kepada calon raja dan Ratu Avion dan melambaikan tangan pada mereka.
Kembali ke kerajaannya.
Pangeran Jacob disambut dengan perayaan dan cinta.
Dia dinobatkan sebagai Raja Avion dengan Putri Iguana di sisinya.
Semua tujuh kerajaan bersuka cita atas penobatan raja dan ratu baru mereka.
Ya, kita telah belajar pelajaran kita, Pangeran.
Dan pelajarannya adalah bahwa pangeran yang pemberani juga bisa takut pada hewan.